Berdasarkan surat edaran Satgas COVID-19 nomor 21 tahun 2021.
Dan juga Surat Edaran Kemenhub Nomor 88 Tahun 2022.
Per 24 Oktober, calon penumpang dari dan yang menuju Bandara Internasional Juanda, Sidoarjo, Jawa Timur.
Wajib menunjukkan hasil tes PCR negatif, serta sudah disuntik vaksin minimal dosis pertama.
Hasil tes PCR yang berlaku 2 kali 24 jam itu pun disarankan terkoneksi dengan aplikasi Peduli Lindungi.
Namun, jika belum terkoneksi, pemeriksaan manual akan dilakukan petugas kantor kesehatan pelabuhan.
Sementara itu, anak berusia di bawah 12 tahun juga sudah diperbolehkan melakukan penerbangan dengan beberapa persyaratan.
Sementara di Denpasar, Bali, warga yang memiliki keperluan di luar Bali baik pekerjaan atau urusan keluarga.
Mengeluhkan harga PCR yang mencapai 450.000 per orang karena dinilai terlalu mahal.
Lain halnya bagi wisatawan yang memang sudah memiliki budget untuk kebutuhan selama liburan, termasuk tiket pesawat dan biaya.
PCR. Ya sebetulnya ini memang bagus juga untuk antisipasi ya. Cuman harus.
Sesuai dengan kemampuan masyarakat gitu ya.
Ya lumayan sebetulnya, masih lumayan. Artinya untuk
Ekonomi kayaknya belum pantas gitu ya, mungkin bisa diturunin dikit.
Harus ya, pasti mau diapa kalau berantem. 950. Ya artinya dibandingkan biasanya ya jelas terasa sih ya, karena dulunya hanya tiket, sekarang ini ya terasa juga.
Tapi kalau memang sudah aturan dan kita butuh untuk perjalanan, ya mesti diikuti.
Sementara juru bicara gugus tugas percepatan penanggulangan COVID-19 Kota Denpasar untuk memenuhi keperluan masyarakat yang akan melakukan tes PCR.
Saat ini di Kota Denpasar sudah ada 12 laboratorium, 6 dari pemerintah dan lainnya klinik swasta.
Tentu dengan adanya kewajiban untuk menggunakan syarat perjalanan dengan swab PCR ini.

Nah, kami di Denpasar ini sebenarnya sudah ada 12 lab atau 12 laboratorium yang siap untuk memberikan pelayanan kepada masyarakat yang memerlukan surat keterangan PCR.
Penerapan tes PCR bagi pelaku perjalanan moda transportasi udara ini resmi diberlakukan mulai Minggu 24 Oktober kemarin, sesuai surat edaran Kementerian Perhubungan.
Nomor 88.
Tim Liputan CNN Indonesia.